Tertangkapnya Gubernur Aceh beserta beberapa pejabat daerah istimewa Aceh lainnya dalam operasi tangkap tangan KPK.
Menimbulkan polemik baru dalam hukum syariat Islam yang diterapkan di provinsi ini.
Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf yang ditangkap dalam operasi tangkap tangan oleh KPK Selasa 2 Juli lalu menyatakan.
Bahwa tidak ada hukuman cambuk bagi pelaku korupsi di Aceh.
Hukum syariat Islam atau kanun yang diterapkan di Serambi Mekah ini memang belum mengatur mengenai masalah korupsi.
Meskipun wacana penyusunan kanun untuk kasus korupsi sudah mulai muncul sejak tahun 2014 lalu.
Kalau dibandingkan dengan tata urutan perundang undangan di Indonesia.
Maka kanun itu kedudukannya selevel dengan peraturan daerah sebenarnya.
Karena dia mengatur daerah, hanya daerah tertentu.
Sama dengan perda di DKI atau perda di provinsi lain gitu.
Dia mengaturnya hal.
Hal yang keseharian gitu.
Tata pemerintahan sekalian.
Itu bagiannya Kanun.
Tapi untuk persoalan yang lebih besar gitu.
Pembunuhan, korupsi gitu ya, itu tetap berlaku KUHP.
Karena kan kita belum pernah dengar.
Umpamanya ada orang membunuh, hukumnya kisos, dibunuh lagi.
Kan nggak ada.
Artinya kanun nggak sampai ke sana mengaturnya gitu.
Sementara itu terkait dengan kasus dugaan korupsi Gubernur Aceh nonaktif Irwandi Yusuf,
Sejumlah warga Aceh mengaku setuju pelaku korupsi di Aceh dihukum sesuai dengan hukum syariat Islam.
Sebelumnya muncul polemik baru di tengah masyarakat karena belum disusunnya aturan.
Tentang kasus korupsi dalam hukum syariat Islam yang diterapkan di provinsi ini.
Sejumlah warga Aceh mengaku setuju pelaku korupsi di Aceh dihukum menggunakan hukum syariat Islam.

Itu dianggap bagian dari penerapan hukum syariat Islam secara kafah atau menyeluruh.
Sebagaimana yang kerap digaungkan di Aceh.
Ini sangat setuju sekali ya.
Karena selama ini hukum syariat Islam itu memang terkesan hanya untuk masyarakat kecil saja.
Nah, kami sebagai rakyat ini merasa tidak adil.
Artinya para pejabat, para pegawai negeri, para penguasa itu harus kena hukum syariat Islam.
Kalau korupsi seperti ini ya bagusnya dirajam aja.
Setuju, sangat setuju. Kenapa?
Karena dengan pemberlakuan syariat Islam kan orang untuk melakukan kejahatan agak harus memikir-pikir gitu, Pak.
Kalau buat para koruptor ini?
Koruptor sebenarnya kalau misalnya implementasinya bagusnya sih syariat Islam, Pak.
Bagusnya secara Islam.
Apakah lebih adil atau gimana?
Lebih adil, lebih fair.
Kalau secara Islam kan kalau misalnya terbukti jelas, hukumannya jelas.
Nggak ada banding, nggak ada ini itu, dia jelas.
Apa alasannya Ibu buat Ibu setuju terhadap para
Ya, namanya koruptor itu kan termasuk ini juga Di syariat Islam kan larangan juga. Ya.
Cuman ya nggak tahu ya, sekarang banyak yang nggak ini.
Apakah dengan diberlakukan syariat Islam untuk para koruptor, apakah lebih adil menurut Ibu?
Iya, lebih adil.
Mungkin banyak tanggapan juga yang berbeda mungkin ya.
Karena apa pun ceritanya, koruptor itu tidak dibenarkan dalam Islam kan.
Alasan yang lebih membuat Bapak itu setuju koruptor dikenakan.
Ya, namanya kejahatan kan masih dibasmi kan.
Dengan ada payung hukum, dengan mungkin tidak sembarang lagi orang.

Apakah lebih adil?
Saat ini KPK telah menetapkan 4 tersangka dalam kasus tersebut.
Mereka adalah Gubernur Aceh Irwandi Yusuf, Bupati Bener Meriah Ahmadi,
Serta ajudan Irwandi, Henry Yuzal, dan Syaiful Bahri.
Ibnu Hazar, Banda Aceh.